Kalau ibu udah sembuh, ibu sama Mas Bastian jangan pulang ke rumah ibu yang jelek itu.
Terus mau pulang ke mana?
Lagian kamu tuh datang-datang bukannya minta maaf sama ibu malah ngomong yang aneh-aneh, gimana sih?
Ibu suka kan?
Iya dong tuh Mas, lihat tuh rumahnya bagus kan? Alhamdulillah.
Aku tuh udah capek, Bu. Aku tuh malu tau gak? Malu aku tinggal di gubuk ibu itu.
Bastian, ibu mau ke butiknya Salma, mau nganterin sarapan.
Ibu cemas ada apa-apa, dari semalam dia nggak pulang.
Iya, Bu. Mau saya anterin, Bu, sekalian?
Gak usah, ibu aja.
Adikmu itu dari semalam ngedesain pesanan.
Salma itu pinter ya, desainnya bagus-bagus.
Ibu selama ini selalu kagum dengan bakatnya Salma.
Tapi kenapa Salma?
Kagum ya dengan kesederhanaan ibu.
Nanti juga ada masanya.
Salma itu masih butuh waktu. Dia belum ngerti. Kalau ini gaun malam, Bu, ini motifnya gurun pasir. Cocok banget tuh.
Dipakai sama remaja Asia. Bagus ya? Iya, bagus banget kan. Bu Salma, kenalkan, ini Bu Menteri yang saya ceritakan.
Kedatangan saya ke sini.
Saya ingin memesan 400 setel baju.
Untuk acara seminar di Bali.
Tapi waktunya agak mepet.
Hanya satu bulan.
Ini kesempatan buat aku.
Bisa promosi dan berkembang di Bali.
Baiklah, kalau gitu kami permisi dulu.
Terima kasih ya, Bu.
Terima kasih, Bu.
Orderan dari Bali itu.
Jangan kamu sia-siakan.
Ini rezeki buat kamu.
Tahu nggak? Itu nanti bakal ngambil untung.
Iya, tapi masalahnya aku tuh gak punya modal.
Kamu tau gak, aku buka butik ini aja.
Kamu ada nggak?
Salma, aku nggak ada lah duit sebanyak itu.
Atau kamu jual tanah aja.
Atau kamu gak kek?
Itu kan bisa jadi modal buat kamu.
Tanah ibu kamu yang luas itulah.
Ini dekat kelurahan, kamu tahu kan?
Kesempatan gak datang dua kali.
Kamu tunggu sini sebentar ya.
Ini ibu bawakan sarapan untuk kamu.
Salma boleh minta tolong nggak?
Salma mau pinjam sertifikat tanah Ibu boleh?
Tanah itu sudah diwakafkan.
Sudah bukan milik ibu lagi.
Jadi tanah itu sudah Ibu wakafkan.
Untuk perkebunan anak-anak panti asuhan.
Ya, tapi kan secara hukum.
Sertifikat tanah itu masih milik ibu dong.
Kalau ibu nggak mau jual tanah itu,
Sertifikatnya aku pinjam aja.
Nanti begitu modalnya balik,
Kalau di tanah itu sudah ada tanamannya.
Kasian kan anak-anak panti asuhan itu.
Gak klop banget sih sama aku.
Ini bukan dukung anaknya malah.
Pengen sekali bantu kamu.
Tapi tanah yang sudah diwakafkan itu.
Tidak bisa Ibu pinta kembali.
Udah sana ibu pulang deh ah.
Ya, Ibu pulang aja.
Kalau ibu nggak ngasih sertifikat tanahnya,
Mendingan aku ambil aja.
Ibu, ini peninggalan almarhum ayahmu.
Sudah Ibu wakafkan untuk warga.
Aku nggak jual, nanti aku balikin.
Pak, ini sertifikat tanahnya. Coba.
Cek dulu sebentar ya.
Bapak bisa cek dengan seksama, siapa tahu ada yang kurang.
Persyaratannya sudah lengkap.
Sertifikat dan akte jual belinya sudah lengkap.
Ibu Salma bisa ke kantor ikut.
Untuk mengurus pinjaman Ibu.
Oh, iya. Terima kasih, Pak.
Terima kasih banyak, Pak. Iya. Sudah membantu kekasih saya.
Baik, sama sama, Pak.
Bisa kita urus ke kantor ya.
Pinjamannya. Silakan diminum.
Bu, bangun, Bu.
Kamu sampai segitunya.
Sampai sekarang aku sangat menyesal.
Aku juga bingung.
Aku juga bingung.
Aku nggak tahu.
Kenapa pada saat itu?
Kalau aku dekat sama ibu aku.
Perasaan aku tuh gak tenang.
Seakan-akan aku tuh benci banget sama ibu aku.
Sal, padahal ibu kamu tuh sayang sama kamu.
Mungkin aku aja yang nggak tahu cara ibu menyayangi aku.
Sampai-sampai aku salah paham.

Benci sama ibu.
Kamu lanjutin lagi kisahnya.
Ibu dirawat di klinik.

Jangan lupa diminumin obatnya ya, Pak.
Oke, kalau begitu saya permisi, Pak.
Iya, terima kasih, Sus.
Ini mau dia.
Aduh.
Udah kenyang, Ibu.
Nanti lagi aja.
Kalau saya pikir-pikir.
Salma tuh udah berlebihan.
Udah kurang ajar sama ibu.

Udah, gak usah marah-marah sama adik kamu.
Dia itu nggak sengaja dorong ibu.
Ya tapi Bu, kalau seandainya ada polisi.
Itu bisa dikatakan.
Tindakan pidana, Bu.

Laporin adik kamu ke polisi.
Kalau kamu sampai laporin.
Bu, Pasien tuh nggak bilang.
Kan Bastian bilangnya kalau seandainya ada polisi.

Sama ibu, ibu terlalu baik sama Salma.

Kalau ibu udah sembuh.
Ibu sama Mas Bastian.
Jangan pulang ke rumah ibu yang jelek itu.
Terus mau pulang ke mana?
Lagian kamu tuh datang-datang.
Bukannya minta maaf sama ibu.
Malah ngomong yang aneh-aneh gimana sih?

Ibu lihat deh.
Ini rumah baru yang mau Salma beli.
Ibu suka kan?
Lihat tuh rumahnya bagus kan?
Aku tuh udah capek, Bu.
Aku tuh malu tau gak?
Malu aku tinggal di gubuk ibu itu.
Gak cocok banget sama seorang desainer tuh.
gak bisa beli rumah sendiri
Aduh, udah deh.
Mas Bastian tuh tenang aja.
Aku itu pinjam uang ke bank.
Buat beli rumahku yang bagus ini.
Buat modal aku di butik.
Setelah ibu pulang.
Ibu tetap akan tinggal di rumah ibu.
Nempatin rumah yang baru, silahkan.
Ibu ini gimana sih?
Aku tolongin dapat rumah bagus malah gak mau.
Malah begini balasannya.
Bisa gak kamu kecilin dikit suara kamu?
Ini tuh klinik. Bodo.
Aku nggak peduli, Mas.
Aku gak tahan lagi ya.
Aku nggak tahan lagi tinggal sama ibu sama Mas Bastian.
Kalau aku bisa hidup sendiri.
Tapi dia tuh udah kurang ajar sama ibu.
Ibu sudah pernah bilang kan sama
Kamu. Nanti juga akan ada masanya. Nanti juga Allah akan mengembalikan Salma untuk kita.